Menjelang masa pensiun Kapolri Jenderal Badrodin Haiti, makin kencang munculnya wacana perpanjangan masa jabatan Badrodin sebagai Kapolri oleh pihak istana.
Polemik pro dan kontra pun mulai menghangat.
Sebagian pihak menilai perpanjangan masa jabatan tidak urgent dan dapat menyebabkan kekacauan dalam organisasi Polri.
Di sisi lain, Jenderal Badrodin dinilai memiliki kecakapan lebih membawa suasana kondusif di tubuh Polri.
Sehingga layak untuk diperpanjang sambil istana menyiapkan calon penggantinya.
Kami akan coba mengulasnya kali ini dengan sejumlah narasumber.
Tapi sebelumnya saya ingin melalui sambungan telepon bersama dengan pakar hukum tata negara Irman Putra Sidin.
Selamat malam, Bang Irman.
Malam, Mas Indra.
Ya, Bang Irman, secara peraturan perundangan bagaimana Anda melihat ketika wacana muncul perpanjangan masa jabatan Kapolri Badrodin Haiti?
Ini masih wacana begitu Mas Irman. Tapi dari sisi hukum tata negara seperti apa Mas Irman?
Ya, saya kira memang semuanya harus kembali kepada DPR lagi ya.
Itu harus kembali lagi kepada DPR, tapi intinya memang perpanjangan-perpanjangan itu jangan dibiasakan untuk dalam tubuh lembaga negara.
Sesuatu itu diperpanjang, perpanjang, perpanjang karena sebenarnya ini bisa menghentikan proses regenerasi kepemimpinan dalam tubuh lembaga negara tersebut di situ.
Tetapi kalau misalnya dilihat ada peraturan yang disalahi tidak kira-kira menurut Anda?
Kenapa saya belum berani mengkonfirmasi ada peraturan yang disalahin atau tidak, tapi intinya memang memperpanjang itu tidak masalah kan seperti itu.
Tapi ada relasi relasi kelembagaan negara yang perlu diperhatikan dalam relasi dengan DPR. Karena tentang Kapolri itu bukan hak prerogatif seperti yang suka didengung-dengungkan di media itu di situ.
Bukan hak prerogatif.
kenapa demikian mas
Itu adalah hak yang dimiliki oleh presiden yang tidak membutuhkan konfirmasi dari lembaga negara lain.
Sementara Kapolri.
Itu butuh konfirmasi dari lembaga negara lain, yaitu DPR, Kompolnas. Jadi itu bukan hak prerogatif di situ.
Bang Irman, kalau Tapi intinya memperpanjang itu sah-sah saja.
Tapi apakah ada kebutuhan konstitusional atau tidak, itu yang menjadi pertanyaan.
Kalau tidak ada kebutuhan ketatanegaraan, hanya sekedar kebutuhan politik, jangan dibiasakan.
Jangan dibiasakan karena mempertimbangkan faktor relasi tadi.
Saya ingin masuk lebih dalam, tapi Bang Irwan kita tahan dulu.
Saya sudah bersama juga sejumlah narasumber yang ada.
Di studio kami akan perkenalkan Bung Masinton Pasaribu.
Terima kasih sudah hadir.
Lalu ada Profesor Hermawan Sulistyo yang sudah bergabung juga saat ini.
selamat malam mas kiki
Ya, lalu kemudian juga sudah bergabung bersama kami saat ini.
Ya, dengan Andre Rosiade yang merupakan Wakil Sekjen Partai Gerindra.
Selamat malam, Mas Andri.
Mas Andre, kalau Anda melihat tentang wacana, kita memang bicara masih wacana ya.
Karena memang ini kan belum diputuskan oleh presiden.
Ini apakah Anda fraksi Gerindra setuju dengan adanya wacana perpanjangan masa jabatan Jenderal Badrodin ini?
Baik, terima kasih.
Yang jelas dari sikap Partai Gerindra, kami menginginkan apa pun putusan presiden nantinya.
Apakah akan memperpanjang atau mengganti Kapolri, kita tidak ingin terjadi kegaduhan baru.
Karena saat ini Partai Gerindra.
Menganggap bahwa.
Pemerintah harus fokus memperbaiki ekonomi rakyat.
Untuk itu kami berharap Presiden harus tegas nantinya apakah akan memperpanjang atau mengganti Kapolri.
Tapi apa pun putusan presiden, kami akan mendukung.
Karena kami tidak ingin menimbulkan kegaduhan baru.
Kenapa harus pasrah terserah putusan presiden mendukung gitu?
bukankah ini ada peran juga ketika kapolri yang dipilih itu atau
kita harus mendukung
kita harus mendukung
Itu adalah usulan presiden yang kemudian mendapatkan persetujuan dari DPR.
Jadi gini, kalau presiden ingin memperpanjang, kita lihat prestasi Pak Badrodin Haiti cukup lumayan bagus ya.
Beliau sudah berhasil meredam faksi faksi di internal Polri.
Tidak ada lagi faksi-faksi yang terlihat berbeda pendapat.
Oke, kemampuan manajemen berarti ya.
Pilkada 2015 beliau berhasil meredam melaksanakan pilkada tanpa ada kerusuhan.
Dan yang paling penting, kami berharap nantinya kalau presiden mengganti Kapolri baru, kita pun berharap.
Karena ke depan ada Pilkada 2017, kita tentu berharap Kapolri pun yang akan menggantikan Pak Badrodin Haiti jangan sampai terlibat berpolitik praktis.
Tapi garis bawahnya adalah Gerindra menilai Badrodin layak juga untuk diperpanjang.
Ya, itu kita anggap beliau layak dan juga ini adalah hak presiden.
Kami menghormati hak presiden itu. Kami tidak ingin.
Menurut Bung Irman tadi bukan hak prerogatif.
Iya, tapi kan hak beliau sebagai presiden untuk mengusulkan apakah ingin memperpanjang atau tidak.
Gitu. Kami tahu posisi kami sebagai partai oposisi.
Yang kami jaga sekarang adalah bagaimana pemerintah ini jangan bikin gaduh baru lagi.
Ya, karena Pak Prabowo menginginkan pemerintah ini fokus bekerja. Karena terus terang.

Ini sebelum lari ke.

Yang dibutuhkan dari DPR ini pandangannya karena nanti yang minta persetujuan adalah DPR.
Ketika Anda menilai ini layak, berarti artinya layak ini diajukan.
Jadi kita menunggu putusan presiden aja. Kalau presiden ingin perpanjang kita dukung.
Kalau presiden ingin mengganti, kita dukung.
Tapi catatannya jelas, Kapolrinya yang terpilih nanti harus netral, jangan bermain di Pilkada 2017.
Bagaimana catatan PDI Perjuangan? Layak tidak kemudian misalnya Pak Badrodin ini diperpanjang?
Pertama, kalau itu diperpanjang.
Yang jadi pertanyaannya kan adalah urgensinya apa?
Kalau dikatakan situasinya.
Kalau ada kehususan mungkin bisa saja.
Ini kan kekhususannya nggak ada.
Sampai sejauh ini Anda tidak melihat itu ya?
Pertama, umpama dalam aspek regenerasi di tubuh Polri itu berjalan.
Kalau dia mandek baru kemudian boleh diperpanjang.
Kemudian aspek stabilitas keamanan nasional.
Nah, sekarang ini relatif aman.
Kita secara nasional itu.
Nah, tentu yang menjadi dasar perpanjangan itu apa?
Nah, itu kan juga harus menjadi bahan pertanyaan kita.
Nah, tentu ya aspek internal di kepolisian juga harus dipertimbangkan.
Kalau diperpanjang, ya itu akan nanti memandekkan proses dua angkatan itu tidak memiliki peluang.
Angkatan 83 maupun 84 untuk menduduki posisi.
Walaupun itu hanya diperpanjang 6 bulan ya.
Iya, walaupun itu diperpanjang.
Nah, jadi perpanjangan itu kan harus ada dasarnya.
Ketika pengajuan calon Kapolri saja, presiden harus menyertakan penjelasannya.
Itu dalam perintah Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2002 tentang kepolisian itu. Nah, maka.
Apalagi dalam konteks memperpanjang.
Nah, dalam konteks memperpanjang itu memang celahnya ada dalam pasal 30 ayat 2 itu.
Dia cukup memperpanjang usia masa pensiun Kapolri sekarang dari 58 tahun menjadi 60 tahun.
Itu udah otomatis itu.
Jadi merubah peraturannya?
Nggak perlu, undang undangnya ada tersedia walaupun dia tidak secara eksplisit diatur tentang perpanjangan itu.
Tapi dalam pasal 30 ayat 2, usia pensiun 58 tahun bisa diperpanjang menjadi 60 tahun.
Nah, tetapi kan.
Ada syarat urgensi tadi.
Tinggal dibuat peraturan pemerintah.
Pertimbangan urgensinya tadi apa sih?
Kekhususannya apa sih? Kenapa?
Sampai kemudian harus diperpanjang.
Nah, itu kan memandekkan proses regenerasi dua angkatan.
Ketika tidak ada urgensi atau kekhususan itu akhirnya mengorbankan juga begitu kalau dipaksa diperpanjang begitu ya.
Iya, kalau nggak ada kekhususannya ya dibikin normal saja. Kalau sudah pensiun ya sudah selesai.
Kalau Mas Kiki melihatnya seperti apa? Ketika wacana diperpanjang ini muncul, ada kekhususan tidak yang Anda lihat?
Kalau perpanjangan itu sebetulnya kan tinggal Kapolri tanda tangan.
Karena sudah ada aturannya.
Tapi setahu saya dulu Pak Tarman nolak.
Karena saya seperti mau terus.
Silakan Kapolri berikutnya. Pak Badrodin nolak lagi.
Kalau mau terus sebetulnya Kapolri yang lama berlaku untuk Kapolri berikutnya. Gitu.
Jadi beliau nolak lagi.
Terus bilang kan sudah 1 tahun lebih, 1,5 tahun menyelamatkan Polri lah dalam tanda petik selamat.
Kalau nambah satu tahun kan ya kalau turunnya enak.
Kalau turunnya nggak enak, terus saya, kalau saya bilang.
Perpanjangan itu tawaran atau perintah?
Kalau tawaran boleh ditolak.
Tapi kalau pemerintah nggak ada cerita nolak.
Jadi artinya apa? Bola itu tidak di tangan Polri, bola memang di tangan presiden.
Sekarang problemnya harus dilihat masalah Polri itu apa.
Public trust yang rendah, public confidence yang rendah.
Tapi internal di dalam itu persoalan paling serius dari Polri adalah SDM.
Kerajaan SDM ini Polri di dalam tubuh Polri.
Kasus terakhir tentang penempatan yang 800 orang itu, karena apa?
Karena semua tahu Kapolrinya mau pensiun.
SSDM-nya mau pensiun, main sendiri semua gitu.
Dan kalau main sudah tahu konsekuensinya apa kan gitu.
Nah, itu problem internal ke dalam.
Masalah SDM khususnya untuk pengangkatan, rekrutmen, dan pendidikannya, diklatnya.
Nah, ini artinya apa? Yang tepat itu siapa?
Kan problemnya kayak gitu.
Sekarang Pak Bardoden nggak mau diperpanjang.
Oh, sudah ada putusan Pak Badrudin tidak mau?
Bukan, kalau pribadi dia bilang saya nggak mau.
Kalau lagi turunnya nggak enak, sekarang lagi bagus-bagusnya kan. Ya.
Nambah setahun.
Jadi secara pribadi Pak Badrudin sudah mengatakan tidak mau ya?
Tidak mau. Makanya disodorin semua nama bintang tiga.
Silakan presiden milih kan gitu.
Oh gitu. Oke.
Nah, Pak BG juga nggak mau.
Lelah lah bertarung terus begitu kan.
Sudahlah selesai, apalagi beliau kan.
Kemampuan terbaiknya ada di manajemen.
Tapi benar Pak BG juga tidak mau? Pak Budi Gunawan tidak mau?
Yang eksplisit ya, saya dengar begitu berapa kesempatan.
Sudahlah gantian aja misalnya.
Tapi sayangkan ini kemampuan manajerialnya ini kan sayang.
Beliau ini ahli manajemen.
Terus Pak Saf malah sudah ngomong puluhan kali.
Saya nggak mau bintang 3 aja udah ketinggian.
Dwi nggak mau kan, Dwi Prianto katanya.
Kalau kemarin bertarung, saya masih mau. Kalau sekarang nggak mau.
Kalaupun dia naik, agak susah kalau wakilnya tetap Pak BG.
Jadi ini tinggal Suhardi Alius.

Suhardi Alius juga nggak mau. Udah di zona nyaman dia di sana.
Udah, jangan diganggu kami.
Nah, problemnya tinggal yang junior-junior ini.
Yang junior kan yang dari 8 86 kan ada.
Kapolda Metro sekarang. Kemudian ada.
Tapi Mas Kiki tadi itu masih pendapat pribadi ya.
Kalau misalnya ada perintah, mereka pasti tetap menjalankan.
Makanya saya bilang bola itu tidak di tangan polisi.
Termasuk Perkap yang mengatur.
Presiden boleh intervensi di bintang 2.
Nah, khususnya job-job strategis Kapolda Metro, Kabareskrim itu sudah pasti harus endorsement istana lah gitu.
Yang jadi soal ini kan orang masih bintang 2 semua.
Dan lebih berat lagi.
Ini dari 82 calon-calon yang dianggap memenuhi semua syarat itu adanya di 86 bahkan 85.
87, Tito itu 87, meskipun umurnya tua. Ya.
Lima lapis, lima kohort nih dilewati.
Kalau kita ingat sebelumnya begitu kan, ketika sebelum Pak Badrodin diangkat sebenarnya calon yang sekarang menjadi calon nih.
Sebenarnya sudah pernah melewati proses politik di DPR kan nama Komjen Budi Gunawan.
Kalau kita lihat peraturan perundangannya kan untuk mendapatkan persetujuan DPR.
DPR sudah menyetujui waktu itu.
Tetapi tidak dilantik oleh presiden karena alasan faktor alasan politik dan hukum saat itu begitu ya.
Nah, apakah ini menjadi hutang yang harus dibayar?
Dan harus dilantik presiden di periode selanjutnya begitu.
Kita akan ulas, kita jeda dulu.
Tanya anggota DPR lah.
Kalau dari segi polisi, siapa pun sebetulnya nggak ada masalah, termasuk Pak Big.
Nggak akan ada masalah internal itu. Baik, baik. Tapi
Nanti Bang Masinton yang akan menjawabnya.
Kita harus break terlebih dahulu, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Ya, masalah perpanjangan masa
Ketika sebelum Pak Badrodin dilantik.
Sebagai Kapolri saat itu sempat terjadi sebuah dinamika begitu ya, di mana sebenarnya Pak Budi Gunawan sudah melalui proses politik di DPR, disetujui Komisi 3, kalau.

Sejumlah alasan waktu itu disebut faktor politis dan ada faktor hukum. Bang Irman, dari sudut
Pandang Anda seperti apa dengan adanya ini? Apakah
Memang kemudian setelah Pak Badrodin ini tidak ada lagi.
Calon lain, calonnya hanya Pak Budi Gunawan itu karena.
Memang prosesnya sudah, proses politiknya saat itu sudah dijalani secara lengkap sesuai.
Dengan undang-undang kepolisian? Ya, sebelum sampai ke situ tentang perpanjangan dulu. Kalau perpanjangan masa Kapolri sebenarnya tidak ada, yang ada perpanjangan usia pensiun, dan usia pensiun itu memang domain dari keputusan Kapolri atau Presiden lah. Perlu di situ ke DPR. Tetapi usia pensiun Polri itu di undang-undang sudah ditentukan 58. Bisa diperpanjang menjadi 60 seperti Pak Masinton.
Di sini bisa dua tafsir yang muncul di situ. Dua tafsir yang muncul ketika diperpanjang usia pensiunnya, maka tidak perlu lagi kita minta persetujuan DPR tentang apakah Kapolri-nya, masa jabatan Kapolri-nya juga diperpanjang otomatis di situ.
Tapi tafsir yang kedua juga bisa muncul adalah ketika usia pensiunnya diperpanjang, maka ketika itu pula ada jeda 1 detik dalam hukum administrasi negara, maka jabatannya itu hilang.
Sehingga masih untuk memperpanjang jabatan Kapolri-nya masih membutuhkan persetujuan dari DPR di situ. Ini pernah terjadi pada kasus kalau tidak salah Pak Jimly Asshiddiqie, Ketua Mahkamah Konstitusi ketika itu.
Beliau masuk hakim periode kedua, beliau berpikir dia masih ketua MK, tiba-tiba langsung ada proses di dalam MK. Oh enggak, ini satu detik beliau berhenti nih, karena dia sempat habis masa jabatannya di situ sebagai hakim periode pertama.
Akhirnya masuk rapat di MK, muncullah ketua MK baru ketika itu Pak Mahfud MD di situ. Nah, jadi ini logika ini kemudian masih bisa terjadi nanti di.
Tafsirnya ada dua begitu ya.
Nah, tentang Budi Gunawan, Budi Gunawan adalah ketika itu adalah Kapolri yang sah secara konstitusional. Tidak ada alasan hukum untuk tidak mengatakan, untuk mengatakan bahwa tidak boleh dilantik Budi Gunawan ketika itu.
Yang ada adalah hanya alasan.
Politik yang menurut saya ketika itu ini menjungkir balikkan merusak sistem konstitusional yang ada di situ.
Tetapi karena politik begitu kuat merangsek, membombardir, mentorpedo sistem konstitusional ini, sehingga kejadianlah seperti ini, seperti itu.
Jadi Kapolri yang sah secara konstitusional itu menurut saya ketika itu kalau misalnya ada riak terjadi dalam tubuh Polri, itu bisa seperti terjadi pada kasus Bimantoro dan apa yang tahun 2000 dulu itu bisa muncul.
Kapolri kembar, tapi nampaknya tidak ada riak, ya udah inilah realitas yang muncul di situ.
Nah, Bagaimana dengan sekarang?
Dalam konteks itu maka Budi Gunawan adalah sebenarnya sudah Kapolri ketika berapa tahun lalu itu, sehingga wajar ketika teman-teman PDIP, Masinton dan kawan-kawan itu masih memperjuangkan yang bersangkutan menjadi Kapolri karena tidak ada alasan untuk kemudian lagi.
Untuk mengatakan tidak ada kader, tidak ada apa.
Sekarang sudah pernah ada Kapolri Budi Gunawan dan masih ada bintang 3 yang lain di situ.
Jadi nampaknya untuk mencari alasan memperpanjang usia pensiun yang Pak Badrodin sekarang nampaknya tidak ada kebutuhan hukum.
Tapi kalau kebutuhan politik lagi selalu mau mendominasi proses ketatanegaraan ini, ya ini menurut saya tidak bagus buat proses ketatanegaraan yang ada di situ.
Bang Masinton, kalau Anda melihat ini, apakah kemudian nanti PDIP juga masih tetap mendorong Budi Gunawan ini?
Ya kalau PDI Perjuangan ya tetap konsisten kita.
Apa pun tadi yang dikatakan Pak Irman Putra Sidin tadi, flashback ke belakang itu.
Kalau secara konstitusionalnya kan sudah Pak Budi Gunawan pada masa itu yang secara paripurna dan secara aklamasi disetujui di DPR.
Baik, katakanlah yang waktu itu sudah selesai, tapi kan sekarang ada diisi sudah diganti oleh Pak Badrodin.
Nah, sekarang menjelang Pak Badrodin.
Apakah memang harus Budi Gunawan atau bagaimana menurut PDIP?
Nah, artinya kan begini, ada jenjang kepangkatan, senioritas juga gitu ya.
Nah, dalam aspek ini secara senioritas itu setelah Pak BH memang Pak BG.
Dan kemudian kalau juga Pak BG sebenarnya sudah relatif tidak ada persoalan.
Karena Pak BG dengan Pak BH ini dalam memimpin.
Institusi kepolisian selama ini, duet yang memang bisa mengharmoniskan kinerja kepolisian.
Nah, jadi sebenarnya nggak ada persoalan lagi dalam aspek pada masa itu kenapa tidak dilantik.
Itu tadi dikatakan Bung Irman Putra Sidin tadi, ada aspek politik dan hukum.
Kemudian secara hukum sudah tidak ada persoalan lagi dengan Pak BG.
Sudah dimenangkan di pra peradilan.
sudah selesai gitu ya
Jadi seharusnya ini harus Pak BG berarti selanjutnya ya?
Tidak ada keharusan memang.
Tetapi kalau kita melihat dalam kelayakannya, ya memang sangat layak.
Dan juga menjaga proses regenerasi di tubuh Polri itu.
Bagaimana dari Gerindra?
Apakah memang karena kan ini kan sudah pernah di DPR sebenarnya.
Dengan melihat peraturan perundangan yang ada ini, apakah memang harusnya tetap Pak Budi Gunawan?
Atau masih terserah presiden?
Ya, jadi yang kami tangkap ya sebagai partai yang di luar pemerintahan.
Istana itu dengan adanya isu soal perpanjangan atau tidak perpanjangan.
Ini kami tangkap adalah istana tidak menginginkan Pak BG jadi Kapolri.
anda melihat seperti itu ya
Ini terang benerang bahwa istana tidak menginginkan Pak Budi Gunawan jadi Kapolri.
Nah, ini kan PR bagi presiden dengan PDIP.
Sebagai partai pengusung untuk menyelesaikan di internal mereka.
Di pihak kami sih kami menunggu saja.
Apa pun putusan presiden kami akan ikutin.
Hanya pesan kami satu.
Kami berharap Kapolri terpilih nanti tidak cawe-cawe di Pilkada 2017.
Tentu bisa melanjutkan profesionalitas.
Jadi nggak ada urusannya soal itu ya?
Tapi walaupun dulu DPR termasuk Gerindra ikut menyetujui Pak Budi Gunawan.
Ya, kami posisi hanya menunggu.
Presiden ingin memperpanjang.
Pak Badrodin Haiti kita akan dukung.
Dukung itu sambil melihat apa keahlian khususnya apa begitu ya?
Syarat-syarat itu terpenuhi tidak? Atau
atau hanya sekedar mendukung saja
Kalau syarat-syarat ini kan ini bagian sudah diperdebatkan ya.
Bisa secara dasar hukum maupun secara politik ini bisa dibenarkan.
Nah, itu istana dan DPR akan memutuskan itu secara bersama-sama.
Tapi yang kami tangkap diskusi ini muncul di publik maupun di.

Itu disebabkan presiden tidak menginginkan Pak Budi Gunawan.
Benar begitu, Bang?
Itu yang kami tangkap.
Nah, mungkin solusi yang bisa ditawarkan adalah.
Mungkin saja Pak Budi Gunawan diakomodir menjadi menteri di reshuffle nanti.
Supaya PDIP dan Bu Mega tidak marah-marah dan timbul kegaduhan politik.
Benar begitu, Bang Masinton?
Kami belum mendengar informasi itu.
Itu kan spekulasi ya teman-teman aja.
Kalau hubungan antara.
Ini kan masih wacana yang muncul.
Saya juga nggak tahu wacana yang muncul dari mana.
Enggak, begitu ya.
Dari DPR jelas.
Melihat indikasi, saya juga sempat menelusuri.
Sebenarnya kalau memang sudah ada pergantian.
Enam bulan sebelum menjelang masa pensiun Pak Badrodin ini.
Sudah mulai banyak persiapan-persiapan.
Dan kader-kader sudah disisir oleh Kompolnas.
Katakanlah seperti itu.
Tapi sekarang 2 bulan menjelang itu belum ada tanda tanda.
Kemudian muncullah indikasi akan memperpanjang itu.
Kami sudah beberapa kali menanyakan baik Kompolnas.
Bahkan ke kepolisian sendiri.
Nah, bagaimana persiapan?
Belum ada juga kan?
Berarti kan ada wacana untuk perpanjang.
Nah, kalau kayak begini.
Apakah memang kemudian benar apa yang dikatakan?
Dari Gerindra bahwa.
Ini sebenarnya masalah Pak Jokowi.
Tidak menginginkan Pak Budi Gunawan aja.
Nah, kalau tidak menginginkan.
Saya rasa enggak juga.
Pak Jokowi lah yang mengajukan Pak Budi Gunawan.
Satu-satunya calon Kapolri.
Yang diajukan ke DPR.
Dan sudah disetujui.
Nah, pada saat itu kan.
Pada saat fit and proper.
Kemudian tiba-tiba muncul status tersangka.
Itu aja sebenarnya masalah.
Kalau Pak Jokowi.
Tidak ada masalah sesungguhnya.
Karena beliau yang mengajukan.
Mas Kiki bisa memotret ini tidak, Mas Kiki?
Benarkah seperti yang dikatakan Gerindra?
Kalau kemudian PDIP menyanggahnya.
Menyanggahnya juga menyanggah.
Sebenarnya benar juga mungkin.
Kayak gitu ya. Bagaimana?
Kalau internal yang saya lihat.
Politis nih sebenarnya.
Nggak ada masalah.
Nggak ada masalah itu.
Artinya mau diperpanjang apa enggak.
Nggak ada masalah.
Mau urut-urut kacang ya.
Irwasum lebih senior loh.
Tapi semua tahu.
Mereka nggak begitu cocok kan.
Tapi ya aman-aman aja kok selama ini.
Kalau wanjak segala macam.
Kemarin kan disodorin normatif aja.
Bintang 3 kan ada 9 orang.
Yang non strukturalnya ada tiga.
Ya udah sodorin semua sama Kapolri.
Sekarang bola dibalikin lagi.
Maunya apa?
Apakah dengan nanti misalnya memperpanjang masa jabatan Pak Badrodin?
Katakanlah 6 bulan saja.
Lalu kemudian secara otomatis tiga calon ini tidak bisa memenuhi syarat ketika nanti akan jadikan pengganti Pak Badrodin.
Setelah diperpanjang masa jabatannya begitu.
Misalnya ada nama Pak Budi Waseso.
Ada nama Budi Gunawan.
Lalu ada nama Pak Dwi.
Irwasum. Kita akan nanti akan ulas lebih lanjut.
Karena itu datang dari Bang Desmond yang mengatakan seperti itu.
Bisa fitnahnya bisa seperti itu katanya.
Nanti kita akan lanjutkan.
Kita harus break terlebih dahulu.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Kalau Kapolri yang ada diperpanjang 6 bulan.
Aja misalnya. Maka yang akan jadi fitnah itu bahwa presiden tidak suka dengan pribadi minimal 3 orang. Jenderal Bintang.
Dengan diperpanjang 5 bulan.
Terjadilah bahwa tiga jenderal bintang 3 ini kan tidak memenuhi syarat lagi jadi Kapolri di 6 bulan yang akan datang.
Jadi itu Mas Kiki maksud saya tadi.
Sebelum kita break.
Ketika diperpanjang Pak Badrodinnya.
begitu tidak pak dr
Diperpanjang 6 bulan saja.
Kapolri menandatangani perpanjangan usia pensiun 2 tahun.
Hmm.
Boleh ikut lagi semua, malah nambah. Kok bisa begitu? Oh begitu ya? Iya dong, kan usia pensiunnya jadi nambah 2 tahun, masih.
Memungkinkan semua. Jadi nggak benar itu tadi. Kenapa? Salah tafsir. Salah tafsir gitu. Tapi yang lain-lain saya nggak mau.
Komentar lah kalau misalnya Pak BK nggak cocok berantem ya itu pengetahuan publik, tapi berantemnya.
Nggak seperti itu. Buktinya kalau selama ini saya lihat aman-aman aja kok. Yang jadi masalah itu.
Pembinaan SDM ini karena ini yang paling ribut ini. Kemarin ada 800 mutasi, 800 lebih. Kemudian.
Seleksi. Nah, itu kan nanti PR-nya Kapolri yang langsung menjabat lagi gitu, Mas Kiki. Tapi sekarang kita bicara nih siapa yang
Nah, kalau lingkungan politik, saya nggak bisa jawab. Supaya tidak timbul kegaduhan seperti Meskipun saya pengamat politik, tapi ini.
Berdua nih yang bisa jawab. Makanya saya ingin tanya sekarang, kenapa kira-kira menurut Gerindra?
Pak Jokowi tidak menginginkan Pak BG? Alasannya apa? Kalau Pak Jokowi menginginkan Pak BG.
Tentu kita nggak duduk di meja ini berdiskusi. Tidak akan muncul wacana perpanjangan Kapolri.
Yang kedua, kami mendengar informasi bahwa yang disebutkan Bang Desmond tiga nama tadi.
Insya Allah akan sebagai calon Kapolri yang akan diusulkan oleh Presiden, pengganti Pak Badrodin Haiti. Kalau
Oh begitu. Jadi kalau misalnya tidak ada pertanyaan saya tadi, misalnya tidak ada indikasi ketidaksukaan.
Pasti tiga nama itu yang akan diusulkan. Enggak, jadi gini. Kalau seandainya perpanjangan tidak jadi, dari
Tiga nama ini akan ada calon Kapolri yang akan diusulkan. Yang pasti bukan Pak BG. Itu informasi.
Yang kami dapatkan dari sumber di istana. Sumber di sana seharusnya PDIP yang lebih dekat sumber di sana. Iya, PDIP meskipun partai.
Pengusung pemerintah, rakyat Indonesia tahu.
PDIP ini kalau di DPR.
Udah kayak oposisi. Yang pasti bukan Pak BG.
Tadi disebutkan ada Pak Budi Waseso, ada Pak Dwi.
Benar tidak seperti itu?
PDI Perjuangan itu ya.
Tetap mempertimbangkan aspek.
Di internal kepolisian itu.
Coba menginikan faktor politik ya.
Tadi kan disampaikan teman-teman ini lebih pada.
Teman Gerindra ini lebih pada.
Kita kan pengen institusi kepolisian ini.
Dia berjalan normal gitu.
Tidak ditumpangi oleh.
Nah, maka ya yang paling mungkin adalah.
Memperhatikan sisi regenerasi itu.
Dia tetap memperhatikan.
Urut merit sistemnya tadi itu.
Urut kacangnya itu.
Tapi sebenarnya PDIP ini sudah tidak terlalu.
Mempermasalahkan Pak Budi Gunawan itu.
Mau dijadikan Kapolri.
Atau tidak, walaupun proses politik.
Sebelumnya sudah pernah.
Ya kan begini. Tidak sesengit saat itu ya.
Saat PDIP kan begitu.
Kalau kita melihatnya begini ya.
Siapa yang layak gitu.
Ini kan ada yang.
Potensial dan layak.
Dan sudah teruji.
Berpasangan dengan Kapolri sekarang.
Wakapolri dan.
Kapolri sekarang ini relatif harmonis gitu.
Sinergi di tubuh kepolisian.
Itu memimpin kepolisian dengan.
Apa yang layak untuk.
Menggantikan itu dan menduduki.
Menggantikan Pak BH. Nah, kenapa?
Itu aja sebenarnya. Kita juga harus memperhatikan.
Aspek institusi kepolisiannya.
Jangan juga kita terlalu.
Jauh masuk ke ranah.
Yang harus jadi Kapolri.
Kalau kita melihat urut kacang.
Aja dibikin sesuai jenjang itu sehingga.
Tidak ada angkatan di masing masing.
Kepolisian itu yang terlewatkan.
Nah, kita harus hindari, kita harus jaga.
Institusi kepolisian ini dari.
Baik, saya kembali ke soal.
Peraturan perundangannya ke Bung Irman.
Mungkin masih tersambung ya, Bung Irman.
Bung Irman, katakanlah seperti ini, misalnya nanti.
Kemudian memang Pak Budi Gunawan tetap.
Tidak dijadikan Kapolri.
Misalnya. Ini berdasarkan yang.
Proses politik yang sebelumnya.
Adakah aturan perundangan?
Atau mungkin etika politik.
Yang disalahi atau.
Hubungan relasi antara.
Eksekutif legislatif tadi yang disalahi.
Begini bahasanya ya.
Dari semua bintang dan bintang 3.
Di ke Mabes Polri.
Sekarang itu layak.
Menjadi calon Kapolri.
Bintang 3 yang punya tiket.
Ya, yang punya tiket untuk
Dilantik menjadi Kapolri.
Itu hanya satu, Budi Gunawan.
Dan tiket itu belum angus.
Sampai beliau pensiun.
Jadi kalau misalnya besok
Habis masa jabatan BH.
Mau langsung melantik Budi Gunawan.
Udah, bisa itu.
Bisa ya, tanpa harus.
Di situ bisa.
Karena tiket itu masih beliau pegang.
Nah, kalau misalnya kemudian.
Tidak dilantik lagi?
Tidak dilantik lagi. Itu yang pertanyaan.
Ini logika politik lagi yang main di situ.
Yang mentorpedo proses konstitusional yang ada di situ.
Itu menyalahi peraturan atau tidak?
Ya, kalau bicara menyalahi peraturan.
Dari awal saya sudah bilang.
Kalau tidak melantik Budi Gunawan ini.
Inkonstitusional, udah selesai ini barang ini.
Oh, begitu ya.
Ini kan menjadi masalah serius ketika presiden.
Bang Irman, berarti ini bisa menjadi masalah serius dong.
Ketika presiden tidak menjalankan undang undang itu dong.
Bisa menjadi masalah serius.
Cuma nampaknya Budi Gunawannya.
Tidak mau menjadikan ini sebagai masalah serius.
Jadi akhirnya udah berjalan normal-normal ya.
Dan tidak ada guncangan-guncangan.
Kalau misalnya suatu saat kejadian seperti ini.
Yang bersangkutan mau menjadikan ini masalah serius.
Maka ketika itu bisa jadi ada Kapolri.
Yang mungkin yang tidak dilantik di situ.
Dan dia memiliki kekuasaan dalam tubuh kepolisian.
Seperti kasus yang dulu Kapolri kembar.
Waktu zaman Gus Dur itu.
Tapi nampaknya Budi Gunawan tidak seperti itu.

itu sudah berjalan normal normal
Jadi keadaannya masih sehat-sehat saja di situ.
Oke, berarti ini intinya adalah kembali ke presiden.
Kembali ke figur Budi Gunawan.
Dan teman teman di DPR.

Dilantik jadi Kapolri itu dan sampai sekarang masih berlaku tiket itu Budi Gunawan. Gitu. Oke, baik.
Terima kasih atas pencerahannya begitu.
Mas Bung Irman Putra Sidin bergabung bersama kami.
sekarang saya akan katakanlah begitu
ini berarti serius lho

Pdip sebagai pengusung dan pendukung pemerintah.
kalau misalnya presiden tidak menjalankan
Sebenarnya ada masalah serius ketika presiden tidak melaksanakan peraturan perundangan itu.
PDIP sendiri tidak ingin mengembalikan presiden.
Katakanlah itu misalnya salah tadi dari sudut.
Pandang Bung Irman tadi salah loh itu.
Kalau PDI Perjuangan.
Sejak awal ya.
Sejak awal ketika Pak BG.
Tidak jadi dicalon.
Tidak jadi dilantik.
Kita juga sampaikan kepada presiden.
Mungkin harus lebih ngepus lagi tidak kira-kira? Apa?
Ya kita kan nggak harus melulu nge-push.
Gitu, nggak harus melulu ngepush.
Institusi polisi itu biarkan dengan.
Berjalan dengan dinamikanya.
Dengan sistemnya jangan terlalu jauh.
Dimasuki dalam aspek aspek.
Konstitusinya kan sudah jelas, perundang undangnya sudah jelas.
Nah, maka kita.
Kemarin itu kan karena ada faktor.
Kita dalam bernegara itu.
Kita tunduk pada konstitusi, bukan pada.
Tegak luruslah di situ. Nah, itu.
Nah, kita harapkan memang dalam.
Institusi kepolisian ini harus tetap terjaga.
Lah menurut saya itu. Oke, baik.
Bagaimana Mas Kiki melihatnya, Mas Kiki? Ini presiden.
Bisa menyalahi aturan loh kalau disebutkan.
Saya senang pertama kali Masinton.
Ada apa sih sebenarnya?
Ini ada apa kok banyak yang
Tidak Itu kura-kura dalam perahu itu.
Pura-pura tidak tahu.
Kalau sekali lagi.
Internal itu siapa pun.
Nggak ada masalah. Semuanya? Iya.
Anda meyakini itu ya? Ya kalau
Bintang 3 loh ya.
Kecuali yang agak-agak normatif.
Irwasum itu.
Tidak ada dalam sejarah.
Satu Kapolri.
Turut-turut dari satu angkatan yang sama.
Terlalu jauh gitu.
Nah, kalau ngomong regenerasi.
Kan Pak BBK juga cuma bedanya setahun, 8.

Seumuran lagi sama Irwasum.
Ya seumuran sama Irwasum gitu.
Nah, jadi problemnya ini.
Siapa yang mempolitikan.
Dan siapa yang Dipolitisasi.
Udah itu aja.
Pada ujungnya nanti.
Mau diperpanjang, mau Pak BG.
Pak Safruddin dipaksa pun.
Kalau dipaksa gimana?
Kalau perintah bisa juga gitu.
Kalau Pak Tito mau?
Kalau Pak Tito mau?
Umurnya dia nggak muda. Dia enam.
Ya, angkatannya itu 87 ya.
Akan ngatur berikutnya itu susah nanti gitu.
Lima jenjang angkatan ini.
Tapi kecepatan itu.
Nanti di hadapan senior-seniornya.
Agak susah juga dia.
Nah, jadi siapa?
Nggak bisa jawab, saya bukan PDIP.
Kalau saya suara Masinton.
Jelas mau ke mana.
Tapi yang menarik dari Mas Andre tadi bilang kan.
Ada dari tiga nama itu ada dua.
Apa ada yang salah satu yang dia akan.
Presiden seandainya presiden tidak memperpanjang.
Siapa sih kira-kira?
Saya rasa bukan Pak BG.
Bukan Pak Bg ya, tapi di antara dua nama itu.
Iya. Saya rasa bukan Pak BG karena gini.
Kita nggak akan muncul.
Gak mungkin diskusi, polemik muncul.
Kalau Pak Jokowi.
Menyetujui Pak BG jadi.
Karena sudah otomatis tidak akan ada polemik ya.
Tidak akan polemik muncul.
Kalau politisi informasinya salah. Sudah ada yang dipanggil soalnya. Jadi.
Saya simpan dulu nanti saya ke Mas.
Kiki, saya ke Mas Kiki nanti.
Informasi kami menjelaskan bahwa.
Kalau seandainya Pak BG ini.
Disetujui Pak Jokowi.
Otomatis tidak akan ada ribut ribut polemik seperti ini.
Nah, polemik ini muncul.
Karena Pak BG tidak.
Akan dilantik oleh Pak Jokowi.
Sebagai Kapolri. Sehingga muncullah.
Yang namanya polemik.
Perpanjangan jabatan Kapolri.
Nanti Pak Jokowi setelah pulang dari Rusia ini.
Pak Badrodin Haiti atau tidak.
Itu kita tunggu. Sikap Gerindra sih.
Menunggu aja. Apalagi minggu depan.
Pak Jokowi harus milih kabar eskrim baru dulu.
Baik, kalau misalnya Pak BG benar jadi tidak.
Dilantik oleh Pak Jokowi.
Artinya PDIP akan sangat marah sekali atau tidak?
Kira-kira Bang Masinton?
Kalau misalnya tidak.
Kan ini Ya enggak dong. Kalau itu kita ini kan.
Dulu marah. Dulu marah Mas Indra.
Itu kita ini kan kepada presiden. Atau ada Ini lagi, deal lain lagi?
Itu kita serahkan pada presiden.
Mau siapa pun yang dikehendaki presiden.
Ya monggo silahkan gitu.
Nah, kita kan cuma memberikan.
Aspek-aspek pertimbangan lainnya.
Agar nanti tidak ada.
Ini politisasinya terlalu tinggi.
Kita juga harus mempertimbangkan.
Dan kepentingan institusi kepolisian itu sendiri.
Maka dalam hal ini.
Siapa pun yang diinikan oleh presiden.
Kita pasti dukung kok.
Misalnya Pak B gini.
Saya kok belum menangkap.
Di balik jawaban-jawaban ini.
Prof Kiki ini tahu sebenarnya. Iya ya, Prof Kiki.
Prof tadi bilang ada satu nama.
Sudah dipanggil siapa, Prof?
Siapa yang sudah dipanggil?
Wah, pura-pura itu.
Apa kura-kura dalam perahu.
Orang yang memutuskan juga PDIP.
Ada ukuran-ukuran normatif.
Ini agak saya susah juga.
Internal maupun eksternal itu.
Itu bisa mengganggu.
Semua proses di dalam.
Nggak nyaman itu kalau nanti.
Menyangkut penanganan perkara.
Nyangkut segala macam.
Itu jadi tidak profesional dan tidak objektif.
Jadi lebih baik kita nggak usah ngomong.
Tunggu aja kata ini yang jadi presiden.
Yang jadi persoalan adalah.
Presiden paham nggak lingkungan internal dan eksternal?
Dan itu tergantung.
Pembisik polisi itu nggak ada.
Kan ada Menko Polhukam.
Ya Menko Polhukam kan.
Belum tentu internal polisi seperti apa.
Untuk isu-isu internal loh ya.
Kapolri tiap hari dipanggilin.
Kapolri lempar bola aja, udah dikasih aja semuanya.
Ya memang ada pertimbangan-pertimbangan.
Dari Kapolri kayak gitu kan.
Saya nggak setuju sama Masinton.
Ini unsur politiknya masuk.
Ya harus masuk.
Itu keputusan politik.
Menentukan Kapolri itu keputusan politik.
Bukan keputusan manajemen.
Internal ngangkat Kabareskrim.
Ngangkat Kapolri udah jelas keputusan politik.
Tapi kalau boleh saya menyimpulkan.
Jawaban-jawaban dari DPR DPR.
Dari Gerindra maupun dari PDIP ini. Jadi kalau salah ya Jangan.
Jangan-jangan menyimpan napi dalam sekam.
Ketika presiden memutuskan perpanjang.
Atau memutuskan siapa.
Nanti kemudian akan gaduh di parlemen ini. Sikap Gerindra aja lah.
Kami mendukung apa pun putusan presiden. Apa pun.
Mau perpanjang silahkan.
Karena hak beliau.
Mau mengganti juga silahkan.
Hanya pesan kami, carilah calon yang profesional.
Nah, kalau nggak profesional, dianggap nggak profesional.
Nggak setuju juga. Kita nggak akan mengganggu-ganggu.
Kalau saya membayangkan begini.
Oposisi harusnya memberikan, menyodorkan alternatif.
Ada api dalam sekam.
Artinya akan dijegal di tengah-tengah. Mungkin.
Kira-kira.
Kan Mas Indra tahu.
Ya oposisi di DPR itu.
Sikap jelas. Kalau pemerintah.
Bagus, baik kita dukung.
Tapi kalau pemerintah tidak pro rakyat.
Ini orang pemerintahnya PDI.
Pak Budi Gunawan PDI Perjuangan itu.
Memang dia dalam mengawal.
Dukungan itu ya kritis.
Jadi bukan oposisi.
Oke, tapi kita memang sudah kehabisan waktu.
Nanti kita akan lihat apakah prosesnya gaduh atau tidak.
Kalau benar-benar gaduh.
Saya akan panggil lagi Bang Masinton dan Bang Andri.
Berarti benar waktu itu sengaja dorong presiden.
Dijegal tengah-tengah dong kalau begitu ya.
Kita akan lihat nanti. Terima kasih Bang Masinton, Bang Andre.
Dan juga Pak Kiki, terima kasih telah bergabung bersama kami.